Sebuah video yang memperlihatkan aksi seorang perempuan menggigit tangan polisi saat akan ditilang.
Beredar viral di media sosial, pelaku menabrakkan motornya dan menggigit tangan polisi lalu lintas karena tidak mau ditilang.
Dalam rekaman video yang diunggah akun Instagram Yoce Moko Dompis,
Ada seorang ibu yang bertindak reaktif saat hendak ditilang polisi.
Petugas mendatangi ibu itu karena berkendara tanpa menggunakan helm.
Saat dimintai surat-surat kelengkapan kendaraan, sang ibu justru melawan petugas.
Tak hanya menggigit tangan petugas, perempuan itu juga mengeluarkan isi dompet seraya menanyakan harga helm yang harus dibelinya.
Dikutip dari laman detik.com, Kapolres Kudus AKBP Agusman Gurning membenarkan peristiwa dalam video tersebut terjadi di wilayahnya.
Kejadian itu berlangsung di Jalan Ahmad Yani Kudus, Kamis pagi.
Polisi langsung melakukan pemeriksaan terkait kasus ini.
Sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Kapolres Kudus AKBP Agusman Guning.
Selamat siang, Pak Agus.
Usman. Selamat siang, Mbak.
Gusman, bagaimana sejauh ini hasil pemeriksaan terhadap pengendara yang videonya viral menggigit salah satu anggota Anda?
Pak Agusman, bagaimana?
Selamat siang, Mbak.
Selamat siang.
Bagaimana sejauh ini hasil pemeriksaan terhadap pengendara yang menggigit lengan ataupun tangan?
Salah satu anggota Anda?
Terima kasih, Mbak.
Kami jelaskan kepada pemirsa bahwa terkait peristiwa seorang ibu yang menggigit anggota kami pada saat melakukan pelaksanaan tugas pada pengaturan pagi kemarin pagi.
Itu memang benar adanya, faktanya seperti itu.
Seorang ibu yang tidak terima ditilang karena pelanggaran yang tidak menggunakan helm.
Yang kemudian menggigitnya sebanyak dua kali dan kemudian juga mencoba menabrakkan kendaraan tersebut ke anggota kami.
Memang itu peristiwanya benar.
Dan saat ini sedang dalam pemeriksaan anggota pemeriksaan penyidik kami di Satreskrim Polres Kudus.
Untuk penanganannya saat ini kami sudah menetapkan ibu tersebut sebagai tersangka.
Namun karena keterangan dari suami.
Dan juga keterangan dari para tetangga.
Dan juga bukti buku berobat yang kami dipertunjukkan oleh suami ibu tersebut.
Bahwa ibu tersebut memang mempunyai riwayat.
Yang mempunyai riwayat gangguan jiwa.
Dan berobat terakhir adalah tahun 2016 di Rumah Sakit Lukmono Hadi, Kabupaten Kudus.
Dasar itu kami kemudian menitip rawatkan ibu tersebut di Rumah Sakit Lukmono Hadi Kudus.
Untuk dilakukan observasi.
Terkait apakah pada saat melakukan perbuatannya tersebut memang sedang mengalami tekanan atau gangguan jiwa.
Pada saat pemeriksaan dilakukan, apakah pengendara tersebut ataupun tersangka yang sudah ditetapkan sebagai tersangka?
Pak Gusman, bisa mendengar suara saya?
Pak Agusman, pada saat dilakukan pemeriksaan, apakah tersangka ini bisa berkomunikasi secara aktif?
Bisa menjawab pertanyaan dari pihak kepolisian.
Secara umum bisa menjawab dengan baik apa yang ditanyakan.
Tapi terkadang juga melebar, membias, kemudian terkadang senyum sendiri, gitu, Pak.
Apakah ada upaya mediasi mungkin Pak dari pihak keluarga?
Upaya mediasi dari pihak keluarga sampai saat ini saya belum ketemu sama suaminya, Mbak ya.
Kemarin saya ketemu di ruangan penyidikan, ketemu.
Kita tidak berbicara lebih jauh dan tidak ada pembicaraan tentang terkait ke sana.
Tapi yang jelas yang ingin kita sampaikan adalah karena memang setelah kita lakukan pemeriksaan terhadap ibu tersebut.
Dan memang mengalami dan ada keterangan mengalami gangguan jiwa.
Jadi kami memang ngambil inisiatif untuk menitip perawatkan ibu ini ke rumah sakit jiwa.
Karena memang kalau tidak segera dititip rawatkan, diobservasi oleh dokter, bisa jadi nanti perbuatan ibu ini.
Bukan hanya kepada petugas, mungkin kepada pihak lain, masyarakat lain.
Bila mana ibu ini sedang mengalami tekanan.
Artinya dalam masa proses observasi ini juga dilakukan pengamanan oleh petugas kepolisian.
Dan nanti kapan hasilnya akan disampaikan? Halo?
Itu pasti, Bu.
Nanti di rumah sakit kan rumah sakit punya sel, bukan sel ya, kamar tersendiri untuk observasi orang yang mengalami gangguan jiwa.
Namun di samping itu, dan selain dari rumah sakit juga nanti personil kita.
Penyidik kita untuk juga mengamankan, menjaga ya, menjaga di rumah sakit.
Mengawasi, monitoring perkembangan dari ibu ini.
Jika kemungkinan adanya indikasi mengarah ke sana karena juga ada sejarah riwayat penyakit serupa,
Apa langkah polisi selanjutnya, Pak?
Sesuai dengan undang-undang bahwa walaupun ibu ini mengalami gangguan jiwa, kita.
Kita akan tetap proses hukum karena perbuatannya memang memenuhi unsur pidana.
Nah, namun bila mana memang nanti keputusan hakim, nanti itu tergantung keputusan hakim.
Apakah dia melakukan perbuatan yang memenuhi unsur itu karena mengalami gangguan jiwa tadi.
Ya, itu gimana hakim, Mbak.
Tapi kalau kami, tugas kami adalah memastikan kasus ini ikuti proses hukum yang
Berarti kemungkinan SP3 itu dihentikan tidak ada, Pak ya?
Ini masih akan lanjut sampai ke pengadilan?
Sampai ke pengadilan.
Terakhir Pak, himbauan kepada masyarakat khususnya para pengguna ataupun pengendara lalu lintas.
Kita tidak ingin kejadian serupa kembali terulang di masa mendatang.
Oke, terima kasih Mbak. Himbauan kami.
Kepada masyarakat luas bila mana.
Menggunakan kendaraan baik R2 R4 pastikan.
Membawa perlengkapan, surat-suratnya yang lengkap.
Dan menggunakan untuk R2 pasti menggunakan helm.
Dan apabila ketika diberhentikan oleh petugas,
Hentikanlah kendaraan kita, kemudian ikuti apa petunjuk petugas.
Baik, terima kasih AKBP Agus Mangguning, Kapolres Kudus.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia News Desk.